Perumda Pasar Jaya menargetkan dalam satu tahun ke depan.
Jangan lupa kita masih ada pandemi.
Proses yang diinisiasi oleh.
Indonesia sudah memiliki lex specialis atau hukum khusus.
Wah, kamu ini kalau kita butuh defense, oh udah kasihkan masuk David aja.
Membesar dan bertambah banyak setiap ada pengulangan.
Di waktu-waktu yang penting ini.
Misalnya bahwa yang ke mall itu harus divaksin, kemudian juga batasan usia di bawah 12 tahun tidak bisa, di atas 70 tahun tidak bisa, itu juga mempengaruhi gitu loh.
Kemudian tadi Pak, yang rumah DP 0 karena sudah dinyatakan pada 21 September.
Memang nggak terlalu manis karena kita menggunakan gula asli, jadi nggak terlalu manis gitu.
Itu jadi titik pukulnya dibanyakin.
Jadi akhirnya muncullah menu-menu Ciamso yang sekarang ini.
Ini salah satu tugas seorang manajer ya bang.
Dan nanti itu bentuknya apakah klub yang akan menjadi ujung tombak atau dari.
Jadi kayaknya jadwal nanti panen lagi saya ngikut ya.
Lantas jalur sepeda juga yang sangat bermanfaat bagi masyarakat.
Ya, tentunya kan yang tadi saya sampaikan bahwa.
Mirisnya, meski dihujat dan dinilai konten tidak bermutu,
Nah, hari ini kita mau mempelajari
Seperti sungai yang mengalir.

Nah, sebaiknya ada tips nih kalau mau bikin stik daging domba, jangan ditekan-tekan, jangan ditusuk-tusuk, itu kenapa tuh?
Itu bisa ditukar dengan dolar atau rupiah?
Nantinya, penonton juga dimanjakan dengan penampilan apik dari legenda band asal Indonesia, God Bless.
Ini yang kemudian dibuka oleh Sintayong yang ingin dibenahi ke depannya.
Ya nanti ketabrak kalau mundur ada meja.
Unsur terpenting yang perlu dipikirkan.
Dia jualan koran kan. Iya benar.
Informasinya sih paling 3 jam juga udah matang karena udah dibikin blondonya duluan.
Nggak usah berapa, tinggali kembaliannya.
Jadi nggak ada lagi yang namanya platform e-commerce-nya sebagai pihak tengah yang akan mengambil keuntungan dan yang lain-lain.
Dan yang ketiga, kita ngomongin NFT berdasarkan komunitasnya.
Selaku induk organisasi voli di pusat itu beruntung.
Kan yang jelas bahwa ini untuk melindungi.
Mungkin bisa dijelaskan dan juga nanti kaitannya dengan yang cryptocurrency atau crypto asset yang selama ini.
Pertanyaan saya, tadi ada beberapa program yang akan dilanjutkan.
Lalu dari web 2 istilahnya masuk ke web 3 gitu ya.
Terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan.
Supaya rasa amisnya nggak begitu menyengat, kita gunakan pandan ini sebagai aroma.
Ya otomatis para petani peternak itu juga akan dapat manfaat.
Kemudian di AFC Challenge kita ketemu nih Thailand.
Juicy, airnya masih banyak banget ya, Pak.
Bagi saya itu sudah penghormatan yang cukup luar biasa.
Nyatuin ya.
Misteri alam semesta sudah terjawab ya Pak berarti ya Pak ya?
Pada tanggal 1 dan 2 kemarin sebanyak 34 pasien rawat inap memang sudah melakukan atau.
Hamba yang menerima 2 talenta itu pun berbuat demikian juga.
Alasannya, dodol ini akan memiliki daya tahan yang lebih lama.
Kita lanjut ya, Bu.
Ketika kita mendorong itu sebetulnya memotivasi STY agar STY itu betul-betul bisa lebih fokus.
Selamat datang di dapurnya perawatan kereta api.
Ya kalau persiapan rutin.
Nah, itu tanda-tanda cacingan ya. Jadi supaya sehat, kita kasih obat.
Ini kan sudah terjadi tren penurunan kasus COVID-19 di wilayah Indonesia begitu Pak Eko.
Tapi sampai hari ini saya belum bisa menerima poin apa yang membuat STI itu tersinggung.
Demikian remaja dan orang muda sekalian pelajaran kita pada hari ini.
Jadi penyamakan kulit domba diawali dengan melepaskan bulu melalui proses perendaman yang disebut lining.
Lalu mengadakan perhitungan dengan mereka.
Ya, Mas Aldi, kalau menurut saya ya, langkah yang paling mungkin bisa dilakukan dalam jangka pendek itu adalah mengevaluasi efektivitasnya begitu.
Tentunya tinggal prioritas-prioritas.
Dan ia akan memisahkan mereka seorang daripada seorang.
Oke, ini harus jadi evaluasi besar-besaran bagaimana bisa
Wah, tapi nih ternyata.
Menikmati keindahan alam Ubud sambil menyantap kuliner khas Bali memberi sensasi yang syahdu.
Dari gubernur-gubernur sebelumnya.
Dan baru akan berakhir pada tanggal 4 Maret 2022.
Karena kan di atas itu kan nggak kena panas.
Harapan kami, kiranya siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi kita semua.
Masuk SMA dapat beasiswa karena basket.
Kalau saya melihat bukan suatu yang saya secara pribadi.
Supaya langkah kita itu dalam rangka.
Nah, saudaraku, syaratnya adalah sangat sederhana.
Tuhan banyak menggunakan istilah-istilah rancang bangun.
Seru banget dan hari ini saya mau ngajak ponakan saya main di sini.
Jadi currency-nya juga harus menggunakan.
Terus dia apa interaksinya dari kayak komentar Shopee.
Dalam proses adaptasi observasi di lapangan.
Kesenian ini biasanya diiringi musik bajidor.
Tapi bagaimana masyarakat bisa ikut juga yang belum menggunakan transportasi umum.
Nah, tadi kami sempat berbincang juga Yuda dengan Direktur Utama Rumah Sakit Marzoeki Mahdi, yakni Dr. Fidiansyah, menyatakan untuk di wilayah Bogor sendiri ada sekitar 1.000 orang ya.
Sementara untuk minumannya mulai dari harga Rp17.000 sampai Rp26.000.
Yang saya miliki secara individu.
Mas Reza Indragiri, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News.
Tanah subur dan cukup mendapatkan sinar matahari.
Engkau telah setia dalam perkara kecil.
Rapat evaluasi belum tuntas karena STY ditunggu pesawat jam 4 sore.
Seni ketangkasan domba Garut yang melegenda.
Tapi kalaupun mau dimasak langsung, bau prengusnya pun tidak tajam.
Jadi ya itu yang memotivasi.
Pematangkan lahan, sebagian penertiban.
Meski begitu, NFT atau non-fungible token berbeda dengan cryptocurrency biasa seperti Bitcoin.
Semua orang juga dekat dengan Pak Jokowi.
Supaya talent-talent yang talent tinggi.
Biasa kita sebut dengan patologi ya, patologi sosial.
Bagaimana berkenan kepada Tuhan.
Kalau orang Jawa itu nama Joko kan banyak.
Ya uniknya 3 kali SEA Games itu.
Nah, itu kan kalau di breakdown pekerjaannya luar biasa.
Dan kalau misalnya kalau kita menjadi member dari taruhlah komunitas sepeda.
Semua saving itu gara-gara karena ini ada tren ya.
Kalau saya pribadi melihat ini ada.
Muda, di mana pun Anda berada pada hari ini, senang sekali kami
Sodium benzoat diduga juga dapat meningkatkan
Tapi inilah kearifan lokal masyarakat di Garut.
Karena emang kebetulan suka banget berenang.
Tapi di Palopo itu lebih banyak olahraganya atau lebih banyak cat rambutnya?
Justru itu yang kita cari ya, biar makannya mantep, juicy-juicy begitu.
Dan hari ini memang dikhususkan bagi masyarakat umum yang sebelumnya telah menjalani program vaksinasi juga.
Pada hari ini tidak ada kendala yang kemudian kami temukan.
Masih kita lihatlah, mal itu masih belum pulih ya seperti yang kita harapkan.
Jika kita bisa untuk membedakan.
Kita tahan, saya akan minta tanggapan dari Bang Akmal.
Tanya, "Fit, kok lu sekarang udah bisa dribble?
Dengan menggelar sarasehan-sarasehan menghadirkan warga.
Sepertinya sudah menjadi dominan lah di Asia Tenggara.
Jadi dia itu bantu bantu sama papa di rumah.
Yang untuk datang ke Jakartanya mereka bisa redeem merchandise secara gratis.
Logiknya memang kayak gitu, karena memang interest orang, kebutuhan orang untuk melikuidasi dari aset dia itu juga semakin lebih banyak.
Dengan gangguan jiwa atau ODGJ yang memang terdaftar untuk menerima vaksin.
Ini menjadi media baru untuk kemudian dia jualan secara global.
Oke, saya catat itu ya Pak Haruna.
Bond monkey itu biasanya bajunya diganti.
Pompa ada, petugas ada, BBM-nya ada.
Tapi kalau ingin nongkrong bisa sampai jam 11 malam pada hari biasa dan sampai jam 12.30 malam pada akhir pekan.
Hingga penjual sayur keliling tidak mendapatkan pasokan daging.
Bahwa ada kekurangan-kekurangan kita di apa itu namanya di dalam sepak bola Indonesia. Adalah.
Saya mengkritik dalam rangka untuk membuli STY, memblame STY agar STY diganti.
Sudah semakin baik atau masih agak keliru?
Kompetisi harus berhenti atau kompetisi ini harus jalan atau kompetisi dengan pola seperti ini atau bagaimana kan gitu kan.
Seperti misalnya kalau kita merupakan bagian dari klub harus punya misalnya satu moge yang besar.
Ada beberapa wahana air yang bisa kita coba di waterpark ini.
Proses pemasakan santan biasanya membutuhkan waktu kurang lebih 2 jam.
Harus ada jarak, harus ada kanal.
4 sepeda motor kepada kepala desa dan kepala kelurahan.
Soalnya kemarin trio MCD juga sempet timnas bareng itu di William Jones.
Kayak yang udah pada putus tapi nggak pada jatuh gitu loh dianya.
Jadi gua nggak terlalu tahu tentang MiChat.
Ini sejak tahun lalu kalau tidak salah ini marak sekali dengan NFT ini.
Tapi bagaimana kontroversi pernyataan seorang anggota Exco PSSI terkait dengan evaluasi prestasi.
Khas wilayah Piedmont Italia ini sudah tersohor.
Oleh diturunkan ke AVC.
Jadi kebetulan uang yang ada kita pergunakan untuk kegiatan komunitas di cryptocurrency lagi.
Dalam konferensi pers, KPK menunjukkan barang bukti berupa tas mewah hingga uang 32,2 miliar rupiah.
Tidak seperti nasi putih atau nasi merah yang sedikit manis, rasa sorghum cenderung lebih netral.
Karena beliau memang selalu menyampaikan hal-hal yang di luar perkiraan orang, penuh kontroversi, kadang-kadang penuh sensasi.
Nah, komunitas sendiri ini kan yang membuat value.
Jadi wah aku harus bisa nih, aku harus bisa.
Pak Haruna, ini menjawab pertanyaan dugaan spekulasi.
Oke, Sufi, rantai pasokan terganggu ya.
Apalagi tahun depan itu berhadapan dengan krisis ekonomi.
Dan tidak mungkin PSSI itu mengganti STY dalam posisi tengah jalan seperti ini kan gitu kan.
Nah, kalau kita bicara mengenai mogoknya pedagang daging sapi.
Kalau itu untuk masyarakat, kepentingan yang lebih luas.
WHO mengingatkan kita bahwa ketika kita menaruh perhatian terhadap kekuatan fisik.
Teman-teman saya mulai Samsul Jais atau siapa ya.
Dan nanti kalau ditawari uang gimana? No.
Contohnya mungkin penguatan UMKM.
Tidak tercampur ke dalam dodol dan membuat teksturnya jadi kasar.
Jadi otomatis aktivitas Binpres ya mau tidak mau lebih banyak ke saya.
Dan sepertinya ramai di kalangan masyarakat, di kalangan media juga bahwa Indonesia ini di volley.
Tak lengkap bila saya tak mencicipi kuliner yang ada di sini.
Jauh hari saya sudah berkoordinasi dengan TNI Polri.
Kamu ceritain tentang tim Thailand.
Karena ya kalau kata Pak Haruna kan ya nggak ada yang beda dari pelatih sebelumnya, masih jadi runner up aja kok.
Tentang akhir dari waktu.
Pernah dengar malahan dia bilang, ya nanti saya bantu ya.
April 2023 sampai dengan 22 April 2023.
Ada opini publik yang harus saya tanyakan.
Tapi ucapan Anda akan terpengaruh.
Kerok seluruh bagian daun dengan menggunakan pisau tumpul.
Jadi bisa dikatakan ini memang bisa menjadi salah satu pilihan bagi masyarakat yang tinggal di wilayah Bogor untuk bisa mendapatkan layanan vaksin di sini.
Supaya nggak bingung mau pesen apa,
Dengan rangkaian acara yang telah kami persiapkan bagi Anda sekeluarga.

Dan seminggu setelah bertanding harus minum jamu supaya tetap kuat.
Tidak bisa di ya manipulate gitu ya.
Ya, nanti kalau muntah mau dicobain lagi boleh.
Jadi sebelum di launching, kita gather dulu komunitasnya.
Mempelai datang, songsonglah dia.
Jadi orang banyak yang salah salah. Iya.

Tapi satu juga lagi, Bang Jupri.
Nah, untuk layanan vaksin sendiri di rumah sakit ini akan dibuka sampai dengan awal Juli.
Lantas tol sudah dibuat oleh pemerintah pusat.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Serta hembusan angin yang sejuk.
Kalau enggak, itu aku udah di Satya Wacana.
Jadi perlu mental yang kuat sama fisik yang prima sih.
Tapi harus menjadi sebuah program yang massal sifatnya.
Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan tuanmu.
Slipi misalnya, itu juga banyak digunakan oleh pengguna sepeda kan.
Jadi berdampak kepada suasana kebatinan enjoy, energinya positif, optimis menyongsong hidup.
Jadi saya ambil di sana itu Fakultas Kedokteran Ilmu Kesehatan, Program Studi Pendidikan Jasmani Kesehatan Rekreasi.
Jadi tergantung purpose-nya kita mau masuk NFT ini seperti apa.
Tetapi yang harus kita ingat juga tadi bahwa NFT ini bentuknya digital.
Nilai. Nah, saya lagi browsing mengenai NFT atau token-token yang paling mahal itu harganya itu bisa 9 juta dolar.
Sementara Scarpigno merupakan pasta tradisional khas dari Lombardy, Italia Utara.
Senin sore Rafael dihadirkan dengan menggunakan rompi tahanan dan borgol.
Karena di sini banyak pengerjaan dan mesin yang berisiko tinggi terhadap keselamatan.
Jadi papa aku tuh pengen, dulu itu papa aku kan sebelum jadi pendeta pengen jadi guru.
Untuk memilih, menentukan siapa nanti yang dipercaya menjadi pemimpin.
Justru saya akan menggarisbawahi bahwa di negara yang lain itu malah belum kelihatan hilalnya terhadap aturan tentang NFT.
Namanya opsi affordable pasta gitu ya.
Tentunya program-programnya, pilihan-pilihan beliau yang tentunya sudah dikaji juga.
Eits, tapi belum bisa langsung dimakan ya.
Bapak sempat menyatakan bahwa nantilah biar alam semesta yang menjawab.
Salah satu merchant kita itu adalah Juki.
Plus dengan pernyataan Pak Aruna yang mengatakan bahwa Sintayong ngambek ditambah dengan bumbu-bumbu lainnya.
Karcis, tiket itu kan harus terjangkau.
Kita pernah main volley dikte orang.
Misalnya Manda menjual wajah Manda sebagai NFT. Betul.
Nah, ini yang menjadi menurut saya menjadi problem.
Regulasi yang berkaitan dengan penjual beli yang berbasis kripto dan digital ini.
Selain uniknya furnitur dan juga interior yang banyak kayu.
Sebagai manajer kan membangun suasana tim.

Kita sering sekali menyaksikan belakangan ini.
Faza, apa kabar? Baik, Mbak.
Jadi kita pulang sekolah jam 2 siang.
Atau ingin mendapat pelajaran Alkitab penemuan baru,
Keaslian itu kembali ke tadi.
Itu mempengaruhi dari metodologi dan program latihan.
Akan tetapi memang ada psikologi pengusaha itu sudah mulai.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Saya nggak paham karena kita juga orang awam.
Karena pertumbuhan kendaraan kan terus.
Telah melewati proses pemilihan di tingkatan kabupaten, kota administrasi DKI Jakarta.
Kalau prosesnya itu bisa sampai 2 jam, 3 jam.
Karena kondisi dan waktunya tidak tepat.
Ini yang varian kimchi dan juga enoki.
Saya ingat di eranya Pak Gubernur Pak Joko Widodo.
Tidak akan merobohkan orang tersebut.
Kepada yang dikatakan dalam kitab suci.
Megawati menyebut peran perempuan dalam dunia politik telah terkikis dibandingkan pada zamannya.
Masalahnya di Rakernas itu.
Nah, ini kan uangnya kan dalam bentuk kripto ya.
Karena kita kalau ingin membuat konten, alangkah baiknya untuk bisa menyaring.
Baru.
Artinya saudara-saudara kita itu melakukan sesuatu tidak sesuai dengan norma-norma sosial.
Sesungguhnya angkatan ini tidak akan berlalu.
Makanya kalau karkas daripada domba itu akan dibuang kakinya biar tidak bau perengus.
Kilauan matahari yang memudar digantikan dengan cahaya lampu yang hangat.
Iya, bisa bisa bersaing dengan keseluruhan Sulawesi Selatan gitu.
Nah, minimal ini seminggu sebelum pertandingan digelar, mereka harus berlatih seperti ini ya, supaya mereka tidak mudah lelah.
Tanda-tanda mewabahnya bunuh diri atau suicide epidemic.
Yang penting adalah berapa kuantifikasi dari traffic ini.
Karena memang pedagang bakso ini tidak berani menyetok banyak daging.
Kalau di sini mah latihannya kan kita biasa, kita juga kan dikasihkan program sama Kak Meldi kan, dari Kak Meldi.
Tetapi sebenarnya NFT itu bisa dikembangkan untuk banyak aspek.
Seorang warga negara Indonesia didakwa kasus penipuan bernilai hingga 361 miliar rupiah di New York.
Pas-pasan, bahkan cenderung kurang.
Untuk menanyakan langsung tantangan-tantangan apa saja.
Ya, kita pikirkan bersama dengan.
Tidak sangat lengang, bahkan sangat cepat proses mendapatkan vaksin.
Atau misalnya itu jadi kayak plan B lah kalau nikah ada masalah gitu kan.
Pak Dandim ke Penjaringan, Pak Kapolres ke wilayah Cilincing, saya ke sekitar Priuk dan Kelapa Gading.
G-Town Square yang ada di Gading Serpong, Tangerang ini.
Akan bersinar dengan kemuliaan penebus dalam kerajaan Allah.
Tapi begini, karena kita bikin project NFT, konsepnya adalah untuk kita berikan ke komunitasnya lagi.
Tinggal nanti saya minta Bappeda, blueprint itu kita buka.
Ibunya, awas kalau sampai tumpah atau jatuh.
Ketertarikan akan volleynya itu udah makin.
Nggak ada lagi gitu, nggak ada kelanjutannya gitu.
Karena perkembangan teknologi, informasi mengenai alat sulap dan trik menggunakannya bisa didapat dengan mudah.
Boleh tidak kita bersama-sama keliling?
Tapi kayaknya pertemanan lo bertiga ini ya, maksudnya erat banget ya bertiga ya.
Tadi kan kita bisa bicarakan mengenai pendidikan, kesehatan, dan juga IPM.
Tapi itu lebih sedikit lagi karena market Indonesia kan belum tidak sebesar market global gitu ya.
Kanza Tamarindora, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Saya emang gak berbakat, kurang tenaga.
Sama seperti seorang yang mau bepergian ke luar negeri.